Betapa rasa sayang saya terhadap Mel.
Kejadian ini membuat saya hancur, Pangeran.
Saya belum selesai bicara.
Sebelum kamu jawab, saya ingin satu pertanyaan untuk kamu.
Benar kamu mencintai Mel?
Gue masih kepikiran banget sama batu bata.
Kasian banget Mel.
Dia bisa kehilangan penglihatannya.
Gue juga gak tega sama batu bata.
Kalau dia harus sendirian di rumah sakit jagain Mas.
Apalagi tadi gue denger.

Om Alex marah banget sama batu bata.

Pasti karena dapet tekanan dari bokapnya Mel.
Gimana ya perasaan batu bata?
Dia pasti serba salah.
Dan pasti dia nggak tenang sekarang.
Ibu pulang telat karena mau nengokin Tante Lydia dulu di rumahnya.
Iya Bu, salam untuk Tante Lydia ya.
Gue beruntung banget.
Punya orang tua kayak ibu.
Ibu peduli banget sama semua orang.
Gue bisa kasih support ke Batu Bata.
Seperti ibu kasih support ke Tante Lydia.
Kalau gue minta bantuan Rizky, gak mungkin.
Dia pasti gak akan setuju kalau gue balik lagi ke rumah sakit.
Dia, aduh, kamu kenapa harus keluar?
Kamu kan gak enak badan, harusnya istirahat di rumah.
Iya, Bu, saya itu masih kepikiran Rizky, nggak bisa tenang.
Lydia, kamu tenang ya.
Aku yakin Rizky tuh baik-baik aja.
Yang penting sekarang kamu istirahat.
Supaya cepat sembuh.
Ya, makasih ya, Bu.
Udah istirahat ya.
Cepet pulih ya.
Di situasi seperti ini.
Pasti kamu tidak kepikiran untuk makan.
Saya belikan makanan untuk kamu.
Kamu harus jaga kesehatan kamu.
Terutama kesehatan mata kamu.
Tadi saya sempat bicara kepada papa kamu mengenai kronologis kecelakaan kamu sama Mel.
Tapi saya belum puas mendengar cerita.
Saya ingin mendengar cerita langsung dari kamu.
Satu pertanyaan saya.
Apa yang sebenarnya terjadi?
Jawab pertanyaan saya.
Kalau aku jawab jujur.
Ini pasti akan berpengaruh ke perusahaan Papa.
Jawab pertanyaan saya.
Betapa rasa sayang saya terhadap Mel.
Membuat saya hancur, Pangeran.
Antara om dan papa saya.
Jangan pernah mengatur saya, Pangeran.
Jawab pertanyaan saya.
Tapi saya akan bertanggung jawab, Om.
Saya yang bertanggung jawab.
Sampai Mel bener-bener sembuh.
Kamu bicarakan tanggung jawab ke saya.
Arti tanggung jawab kamu.
Yang akan membayarnya.
Sampai kapan sih dia gak sadar kayak gini, Tash?
Kita udah ada di sini loh.
Gak kangen apa sama kita?
Apa gue perlu instastory?
Lo biar lo bangun.
Fanya, gue tahu maksud lo baik.
Kayaknya timingnya kurang oke ya, maksudnya.
Mel kan juga lagi kayak gini.
Yang ada dia bisa marah besar kali sama lo.
Tapi dia gak sadar-sadar, Tash.
Bisanya sahabatnya lagi sakit kayak gini.
malah dia di story
Udah gak usah ribut.
Maksudnya Vanya baik kok.
Supaya temennya cepet sadar.
Tapi gak gitu juga kali, Ji.
Cuma caranya aja.
Berisik, oke?
Beruntung sekali, Pangeran. Beruntung sekali.
Kamu adalah laki-laki dicintai oleh Mel.
Saya akan membuat perhitungan sama kamu.

Saya yakin Mel akan sembuh seperti sedia kala.
Saya akan berusaha semaksimal mungkin.
Tapi kalau tidak bisa,
Siap-siap aja kamu.
Kamu yang akan menjadi tanggung jawabnya.